Saudara, kita ke informasi lain. Banjir yang menerjang Kabupaten Luwu meluas hingga ke 8 kecamatan.
Banjir akibat meluapnya sejumlah sungai setelah diguyur hujan deras berdampak pada lumpuhnya aktivitas warga.
Banjir yang menerjang Kabupaten Luwu meluas hingga ke 8 kecamatan.
Banjir yang meluap hingga 8 kecamatan tersebut meliputi Kecamatan Suli, Suli Barat, Belopa, Belopa Utara, Kamanre, Ponrang, Ponrang Selatan, dan Bajo Barat.
Hujan deras yang terjadi sejak Kamis mengakibatkan banjir dengan ketinggian 1 hingga 2 meter.
Banjir berdampak pada lumpuhnya aktivitas warga.
Banjir merendam Jalan Trans Sulawesi serta lahan pertanian dan perkebunan.
Sejumlah kendaraan terseret arus bahkan tenggelam dalam kondisi terparkir.
Terjadi di Desa Malela, Kecamatan Suli.
Ratusan warga dievakuasi menggunakan perahu ke masjid dan rumah warga yang aman dari banjir.
Warga mengungsi terdiri dari lansia, ibu-ibu, anak-anak, dan balita.
Kondisi para pengungsi saat ini masih kekurangan bahan makanan dan juga peralatan tidur, terutama perlengkapan bayi.
Tiba hujan, Pak, langsung air naik saja.
Karena tidak ada, sudah basah semua di rumah.
Kalau bahan makanan dan susu untuk bayi sangat dibutuhkan.
Hingga Jumat sore, jalur Trans Sulawesi mengalami kemacetan sepanjang 10 km.
Amran Amir, Kompas TV, Luwu, Sulawesi Selatan.
Jurnalis Kompas TV Amran Amir sudah bersiap di luar.
Apakah banjir di Luwu, Sulawesi Selatan ini sudah terpantau mulai surut atau justru masih malah mengalami peningkatan?
Ya, selamat siang Francisco dan saudara.
Banjir di Kabupaten Luwu hingga siang ini sudah turun.
Maksudnya sudah surut sepenuhnya.
Dan banjir tersebut sempat melanda 13 kecamatan.
Meskipun demikian, dampak dari banjir ini masih menyisakan masalah bagi warga.
Karena sumber air warga rusak akibat diterjang banjir.
Selain itu, lumpur yang masuk ke dalam rumah-rumah warga juga mengganggu aktivitas warga.
Dan warga sejak pagi tadi berjibaku untuk melakukan pembersihan rumah mereka.
Dapat kami sampaikan, Francisco, bahwa dalam bencana tersebut.
Ada 42 rumah warga yang hanyut.
Kemudian ada 14 kendaraan baik roda 2 maupun roda 4 yang terseret atau terendam akibat banjir ini.
Kemudian data dari BPBD yang kami terima.
Sebanyak 1.867 rumah yang terendam akibat banjir.
Dan ada 103 rumah yang rusak berat akibat banjir.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Amran Amir dari Luwu, Sulawesi Selatan.
Dan terpantau untuk ketinggian muka air sudah turun.
Namun yang menjadi masalah bagi warga adalah lumpur dan juga sumber air yang rusak.